Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Belakangan, istilah julid kerap sekali kita dengar.
Apalagi di tengah perkembangan media sosial yang luar biasa.
Julid yang dimaknai iri dan dengki ini tampaknya menjadi fenomena sosial.
Yang begitu mudah kita jumpai dalam kehidupan sehari-hari.
Baik di dalam dunia nyata maupun sekarang di dunia maya.
Islam pun hakikatnya tegas melarang hal ini dan ancamannya tidak main-main.
Nah, untuk membahas tema terkait jangan julid ini seperti biasa.
Sudah hadir bersama saya di studio ada Ustadz Hilman Fauzi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah sehat walafiat.
Ini temanya kayaknya memang zonanya Ahilman nih.
Jadi saya sering julid.
Mengingatkan jangan sering julid gitu Ahilman ya, Masya Allah.
Saya juga mengingatkan bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan terkait tema ini maupun tema yang lain.
Boleh, silahkan layangkan pertanyaan Anda melalui email yang tertera di layar kaca.
Saya tuh sampai gini loh Ahilman, mencari-cari sebenarnya definisi julid menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia itu apa.
Saya tuh awalnya memaknai julid itu mungkin nyinyir ya, atau mungkin suka ngejek atau apa.
Tapi ternyata julid itu berkaitan sama iri dan dengki dengan keadaan orang lain gitu.
Nah, hakikatnya kan iri dan dengki ini.
Kalau dalam perspektif Islam, kita kan juga sedikit kemarin beberapa kali kita sempat bahas ya.
Iri dan dengki, itu tuh bagaimana kita harus memaknainya?
Bicara di antara sikap yang harus kita hindari adalah iri dan dengki ya.
Atau dalam bahasa
Arabnya disebut dengan hasad. Ya.
Sederhananya sering guru kita menyampaikan SMS.
Susah melihat orang senang.
Senang melihat orang susah.
Itu masuk kategori orang yang iri dengki atau hasad.
Atau mungkin dalam tren sekarang sering kali disebut dengan julid.
Tapi sekiranya kalau kita boleh definisikan, julid itu kan berarti.
Dengan apa yang ada dalam diri orang lain.
Tapi kita nggak berani mengungkapkannya gitu.
Jadi lebih konteksnya tuh di belakang dia gitu.
Kita mengumpulkan orang yang kira-kira satu circle dengan kita.
Ngomongin orang lain dengan apa yang dia dapatkan.
Ya boleh jadi nyinyir.
Boleh jadi dia gak senang dengan pencapaian orang.
Boleh jadi dia berbahagia dengan kesedihan orang.
Nah, maka ini di antara sikap yang harus dihindari gitu.
Dan hati-hati dengan sikap seperti ini.
Karena sikap julid yang kita hadirkan.
Ini bisa mengantarkan kita punya penyakit dalam hati.
Dan ketika penyakit ini terus dibiarkan.
Akan merongrong kebiasaan baik kita.
Sehingga pada akhirnya kita tidak punya pahala yang berarti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pentingnya menjaga akhlak kepada orang lain.
Saya teringat dengan satu kisah dalam hadis yang diceritakan.
Ada seorang perempuan.
Yang masya Allah sholatnya bagus.
Baca Qurannya baik.
Tapi dia punya kebiasaan.
Menyakiti hati tetangganya.
Boleh jadi membicarakannya.
Tapi ternyata apa kata Nabi?

keburukan dari lisan yang dia hadirkan
menjadi penyakit hati yang dibiarkan
Karena ternyata.
Keburukan dari lisan yang dia hadirkan.
Menjadi penyakit hati yang dibiarkan.
Sehingga membuat apa yang dihadirkan itu sebagai bentuk kebaikan.
Tidak terangkat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sholatnya, baca Qurannya, puasanya, sedekahnya.
Sehingga tidak punya nilai dalam pandangan Allah Swt.
Dikisahkan ada seorang perempuan yang sholatnya biasa saja.
Puasanya biasa saja ya.
Bahkan diceritakan hanya memberikan sepotong roti katanya.
Tapi dia adalah orang yang.
pada saat itu
Pandai menjaga hati.
Untuk tidak menyakiti tetangganya.
Dia berhati-hati sekali gitu.
Bagaimana menjaga sikap kepada tetangganya.
Hiya fil jannah, dia di surga.
Begitu banyak, mohon maaf ya.
Perempuan yang menempati api neraka.
Apa salah satu penyebabnya?
Karena dia tidak bisa menjaga lisannya.
Di surat Al-Hujurat.
Misalnya ayat.
Itu kan digambarkan di antara.
Perbuatan-perbuatan yang harus kita hindari.
Di ayat itu kan disampaikan.
Kita tidak boleh mengolok olok orang lain.
Boleh jadi yang kamu olok-olok.
Lebih mulia daripada kamu yang mengolok oloknya.
Yang luar biasanya.
Di awal ayat bicara tentang.
Janganlah satu kaum mengolok-olok kaum yang lain.
Bilang begini, dan janganlah seorang perempuan.
Mengolok perempuan yang lain.
Karena bisa jadi yang kamu olok-olok lebih baik.
Daripada yang kamu olok olok.
Kenapa di situ bicaranya tentang perempuan gitu misalnya?
Karena boleh jadi ini gambaran.
Prediksi bahwa yang akan terjadi.
Olok-olok, julid, dan seterusnya.
Itu boleh jadi adalah kaum perempuan.
Tapi rawannya memang ada di situ.
Karena biasanya begini katanya.
Laki-laki itu kalau nggak suka langsung bilang.
Gak suka, gak suka.
Tapi kalau perempuan biasanya di depan mungkin.
Fine fine aja tapi di belakang.
Kadang karena mungkin ada alasan gak enak atau apa gitu.
Satu, jangan mengolok-olok.
Dua, jangan menghina.
Itu lisan semua ya?
Tiga, jangan memanggil dengan panggilan yang buruk.
Dan ini urutan biasanya.
Orang kalau sudah ngolok-ngolok.
Berarti dia menghina.
Kalau udah menghina biasanya bakal keluar kalimat-kalimat yang tidak pantas.
Kita sematkan kepada orang yang kita olok-olok tadi.
Kalau ini terus ditanam.
Maka next yang keempat.
Kita akan prasangka buruk kepada orang itu.
Pasti mah dia begini.
Dan sebagian prasangka adalah dosa.
Karena prasangka itu.
Berarti kita hina dia.
Kalau salah jadi fitnah buat dia kan.
Kalau kecurigaan boleh nggak, Hilman?
Tapi dalam hati nih.
Misalnya kan kadang-kadang kita juga nggak bisa berlepas dari itu ya.
Misalnya kita melihat sesuatu yang kayaknya kurang pas gitu ya.
Tapi dalam hati.
Aduh, kok kayaknya dia, jangan-jangan dia begitu ya.
Memahami prasangka itu ada dua.
Dalam husnuzon aja harus ada prasangka.
Orang itu baik gak ya?
Kita kan suka ada prasangka tuh.
Kayaknya baik deh.
Jadi dalam prasangka baik aja.
Masih ada kehati-hatian yang harus kita hadirkan.
Nih sekarang apalagi prasangka buruk gitu.
Maka lebih berhati-hati.
Karena kalau prasangka buruk nih ditanam terus jadi curiga.
Iya, bisa ujungnya ke situ.
Itu, maka itu lisan semua tuh.
Jadi awalnya olok-olok, menghina, mencacimaki dengan panggilan buruk.
Setelah itu biasanya kita akan sibuk mencari kesalahan orang itu.
Maka janganlah engkau tajassus, mencari kesalahan.
Kalau sudah begitu.
Maka nextnya dia akan membicarakan aib kejelekan orang tersebut.
Apakah engkau tahu dosanya orang bergibah itu seperti memakan bangkainya sendiri?
Saudaranya sendiri gitu.
Jadi ini urutan.
Nah, boleh jadi julid itu adalah serpihan kecil.
Dari kebiasaan-kebiasaan buruk yang diingatkan oleh Allah.
Di surat Al-Hujurat ayat 11 dan 12.
Maka berhati-hatilah dengan julid ini.
Terutama dalam urusan lisan kita.
Salamatul insan fi hifdil lisan.
Selamatnya manusia tergantung lisannya.
Maka ketika ditanya, siapakah seorang muslim yang baik itu?
Jawabannya adalah seorang muslim yang baik.
Adalah dia yang bisa menyelamatkan muslim yang lain.
Dengan tangannya dan lisannya.
Tangan dan lisan.
Jadi begitu pentingnya menjaga lisan.
Ahilman, kita harus jeda dulu.
Nanti kita lanjut lagi ya di segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan.
Gapai Kemuliaan dalam episode Jangan Julid.
Iya, julid nggak boleh, tapi kadang-kadang tuh orang juga suka kepo sama urusan orang lain.
Yang akhir-akhirnya ujung-ujungnya bisa jadi kejulit nih kalau nggak direm nih gitu.
Tapi sebenarnya kepo itu boleh nggak ya?
Kepo itu berarti apa?
Kepo itu apa?
Every particular object kalau nggak salah kan. Particular object, betul.
Iya bener kan?
Jadi ingin.
Ingin tahu aja.
Apa yang orang lain lakukan atau yang orang lain dapatkan.
Ya sah-sah saja kalau dengan kepo itu jadi mengambil ibroh.
Jadi pelajaran, jadi motivasi, jadi inspirasi. Boleh, silahkan.
Nggak masalah ya?
Kadang kan bagi orang itu butuh ya inspirasi gitu ya.
Butuh sisi lain dari apa yang bisa menginspirasi hidupnya, boleh.
Yang tidak boleh adalah ketika kita kepo dan misalnya kita mendapatkan kebaikan di orang itu.
Tapi kita malah nyinyirin orang itu.
Allah, dia mah dapat gitu juga dari mana, tahu sendiri lah.
Gitu kan.
Makanya orang itu kalau udah benci, Mil.
Kalau udah benci nih Mbak Mila.
Orang tuh pasti akan mencari aja sisi apa yang bikin menguatkan kebencian kita.
Yang baik pun jadi kelihatan buruk gitu.
Jangan sibuk menceritakan tentang dirimu kepada orang lain.
Karena yang mencintaimu tidak butuh itu.
Dan yang membencimu tidak percaya dengan itu.
Kita tidak akan bisa menyenangkan semua orang.
Ketika berbuat baik aja, masih ada orang yang gak baik sama kita dan gak suka sama kita.
Gimana kita berbuat buruk?
Ini fokusnya adalah saat kita menebar kebaikan, fokuslah kebaikan itu hanya untuk Allah.
Jadi misalnya kalau kita posting di sosmed nih tentang pencapaian kita.
Tapi tetap jadikan ini sebagai metode kita untuk menyiarkan kebaikan.
Tapi niatnya untuk Allah.
Makanya kalau ada orang yang nyinyir, yang julid, yang dalam tanda kutip menghina pencapaian kita.
Jadi gak bikin sakit hati sebenarnya.
Kalau kita masih sakit hati berarti.
Ada yang salah nih sama.
Ada niat yang mungkin tidak pas ketika kita menyampaikan kebaikan itu.
Makanya kalau mau membedakan ya antara orang yang ikhlas dan ria itu gampang.
Ketika ada perubahan yang nampak.
Saat banyak orang yang lihat dan sedikit orang yang lihat.
Jadi kalau ketika banyak orang lihat semangat, ketika tidak ada yang lihat jadi tidak semangat.
Berarti ada hati yang mungkin tidak tulus ikhlas dalam menjalankan kebaikan itu.
Oke, jadi niat itu ya luar biasa.
Makanya orang yang ikhlas karena Allah tidak akan pantang surut dengan hinaan, cacian, kemudian cemoohan manusia.
Dia anggap itu sebagai bumbu aja yang menjadi penyedap dari setiap kebaikan yang dihadirkan.
Ya kita nggak bisa lah orang tuh pengen suka sama kita semua.
Ya siapa kita gitu kan.
Baginda Nabi aja dicaci pernah, dimaki pernah, dihina pernah.
Ya kita dibanding Nabi kan apa coba? Gak ada apa-apanya kita.
Makanya ya dalam menyebarkan kebaikan, silahkan kebaikan.
Dan saat kita melihat kebaikan orang tuh kan harusnya kita jadi doain ya.
Karena gini, doa yang kita lantunkan untuk orang lain itu hakikatnya akan kembali kepada kita.
Makanya kalau kita melihat ada kebaikan yang Allah titipkan kepada orang lain, doakan.